Pernyataan Senator asal Australia Fraser Anning pasca penyerangan masjid di Christchurch, Selandia Baru menuai kecaman.
Kecaman tak hanya datang dari komunitas Muslim, namun juga dari sejumlah politisi dan pemimpin dunia.
Di antaranya Perdana Menteri Australia dan Selandia Baru.
Pemerintah Indonesia melalui Kementerian Luar Negeri turut mengecam pernyataan Anning.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi telah memanggil Duta Besar Australia untuk Indonesia.
Demi menyampaikan kekecewaan Indonesia atas pernyataan Anning.
Dalam pernyataan resminya sebagai Senator Queensland, Anning menyatakan bahwa kebijakan imigrasi dan keberadaan Muslim di Selandia Baru.
Menjadi akar permasalahan yang menyebabkan kekerasan terjadi.
Pernyataannya ini menuai kemarahan masyarakat, terutama warga Selandia Baru yang tengah berduka.
Sejumlah warga Australia juga telah mengajukan petisi untuk meminta Anning mundur dari posisinya.
Tadi pagi, Ibu Menteri Luar Negeri telah memanggil Duta Besar.
Australia untuk Indonesia.
Dalam pertemuan tersebut, Ibu Menlu mengecam keras pernyataan Senator Australia.
Yang kedua, disampaikan bahwa pernyataan tersebut menunjukkan ketidakpengertian senator tersebut.
Mengenai Islam dan mengenai damainya agama Islam.
Sangat salah, saya tekankan sangat salah ya, untuk mengkaitkan terorisme, kekerasan dengan Islam ataupun agama lainnya.